Hari ini 22 Maret diperingati sebagai Hari Air Sedunia.
Warga Tasikmalaya, Jawa Barat melakukan aksi bersih-bersih sungai.
Sebagai bentuk kepedulian terhadap lingkungan.
Selain memungut sampah di sungai, warga juga menggelar sejumlah permainan tradisional di atas sungai.
Warga di sepanjang bantalan Sungai Cimulu, Kelurahan Cikalang, Kecamatan Tawang, Tasikmalaya
Memperingati Hari Air Sedunia dengan bergotong royong membersihkan sungai.
Aksi yang dipelopori anak muda di Kelurahan Cikalang ini juga melibatkan anak-anak.
Tujuannya agar bisa mendidik anak supaya lebih peduli terhadap kondisi lingkungan sekitar mereka.
Anak-anak pun antusias diajak bermain lomba pungut sampah.
Biar apa itu sampah dipungutin, biar apa?
Kalau bersih sungainya gimana?
Setelah lomba pungut sampah,
Anak-anak diajak bermain lomba lintas bambu di atas sungai dengan berbagai hadiah di ujung bambu.
Aksi seperti ini sudah sering dilakukan para pemuda di Kelurahan Cikalang,
Sehingga Sungai Cimulu kini tidak dangkal dan bebas sampah.
Tak heran warga Cimulu kini juga tidak kebanjiran lagi.
Kalau presentasi mungkin ada, tapi tidak signifikan.
Sekian persennya udah mulai bisa dikatakan sadar.
Saat ini baru sekitar 3 km Sungai Cimulu yang menjadi garapan komunitas River Clean Days.
Yang membuat sungai bebas sampah.
Ke depannya mereka akan terus menambah luas wilayah sungai yang akan dibersihkan.